Isi 7 siswa Sekolah Dasar Negeri 1 Seba, Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua, Nusa Tenggara Timur.
Yang menjadi korban penyerangan pada Selasa siang berangsur pulih.
Meski sudah berangsur pulih, ketujuh korban tersebut masih dalam puskesmas di Sabu Barat.
Dan masih terus mendapatkan perhatian serius dari petugas medis karena trauma dengan peristiwa yang menimpa mereka.
Beginilah kondisi para siswa Sekolah Dasar Negeri 1 Seba, Sabu Barat.
Yang menjadi korban penyerangan oleh seorang pemuda pada Selasa pagi.
Ketujuh korban saat ini masih dirawat di Puskesmas Sabu Barat.
Mereka rata-rata mengalami luka sobek di bagian leher akibat sayatan benda tajam yang dilakukan tersangka.
Selain memantau perkembangan kondisi luka korban, pihak medis juga memantau kondisi psikis korban.
Mereka mengalami luka di bagian mana saja?
Ram di leher, banyakan di leher.
Yang di kuping sama ini lengan itu yang agak parah.
Artinya agak dalam lukanya.
Tetapi kondisi anaknya aman.
Setelah terjadinya aksi penyerangan tersebut, pemerintah Kabupaten Sabu Raijua
Meliburkan seluruh siswa di seluruh sekolah di Kabupaten Sabu Raijua hingga 3 hari ke depan.
Kekhawatiran juga masih dirasakan para orang tua siswa.
Yang paling parah di bagian mana?
Di leher semua tiga kali.
ଟିକେ ଖାଲି দিলে।
Sebagai orang tua sendiri sekarang khawatir atau tidak dengan?
Masih khawatir kita ini, Pak.
Kita masih takut jangan sampai masih ada juga orang-orang yang dia pung kawan yang lain dong di sini, Bapak to.
SD Negeri 1 Seba yang menjadi tempat kejadian perkara penyerangan masih diberi garis polisi untuk kepentingan penyelidikan.